Muhammad Zainul Majdi atau yang akrab disapa Tuan Guru Bajang TGB.
Mengaku akan segera ikut mengkampanyekan pasangan Jokowi dan Maruf Amin.
TGB menyebut dirinya telah menyiapkan strategi untuk mendongkrak dukungan suara.
Bagi pasangan Jokowi dan Maruf Amin di Nusa Tenggara Barat, NTB.
Menurut TGB, usai purna tugas sebagai gubernur pada 17 September mendatang,
Dirinya segera bergabung dengan tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin.
TGB tidak merinci lebih jauh terkait jabatan posisinya dalam tim kampanye nasional tersebut.